Meski pemerintah pusat gencar melarang penjualan pakaian dan sepatu bekas impor atau thrifting di Surabaya, Jawa Timur.
Pemerintah kota hanya melakukan pengawasan dan imbauan terhadap pelaku usaha thrifting.
Senin siang, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menyatakan penjual pakaian dan sepatu bekas impor hanya diberi imbauan.
Karena Pemkot belum mendapatkan surat edaran dari pemerintah pusat dan pemerintah provinsi.
Bahwa pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah daerah itu adalah satu garis, tidak bisa terpisahkan.
Sehingga apa yang sudah menjadi kebijakan, kalau sudah tertulis, sudah ada surat edaran, maka kita akan sampaikan surat edaran itu sampai ke bawah.
Dinas Koperasi Usaha Kecil Menengah dan Perdagangan Kota Surabaya menyatakan
Saat ini belum ada sanksi untuk pedagang pakaian dan sepatu bekas impor.
Kita pembinaan ya, kalau pemerintah itu kita melakukan pembinaan pemerintah. Nah, kita lakukan.
Juara pertama kebutuhan. Terus anu.
Kita kasih.

Kita selama ini masih belum ada sanksi, karena memang mereka sudah bisa kita pindah.
Larangan pemerintah tentang impor pakaian bekas sebenarnya telah tertuang dalam Permendag nomor 40 tahun 2000.
Yang berisi tentang perubahan Permendag nomor 18 tahun 2000.
Dalam Permendag itu disebutkan salah satu barang yang dilarang impor adalah pakaian bekas dan barang bekas lainnya.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.